Beragam bentuk tanaman bonsai berjajar cantik dengan keunikannya masing-masing.
Komposisi, kematangan, keserasian, termasuk pot yang digunakan untuk tanaman bonsai.
Menjadi poin penilaian dalam pameran dan kontes yang digelar di halaman parkir Mall Ciputra World Surabaya, Jawa Timur.
Dalam kontesnya, ada beberapa kelas yang bisa diikuti peserta.
Mulai dari kelas pemula, regional, madya, utama, hingga kelas bintang.
Bonsai yang diikutkan kontes dan pameran ini juga dinilai dari tema yang dipilih peserta atau sang artis bonsai.
Misalnya tema musim gugur yang ditunjukkan dalam bonsai tidak berdaun ini.
Juga bonsai bertema mini.
Salah satu kolektor asal Bali yang mengikuti kompetisi ini adalah Pipin.
Menurutnya, membuat bonsai merupakan sebuah kerja seni yang membutuhkan kesabaran.
Ia bahkan tak akan melepas bonsainya dengan harga di bawah Rp1 miliar.
Kebetulan saya juga bergerak di bidang seni, dan sedangkan bonsai ini juga bagian daripada seni.
Dari itu saya suka, terutama yang jenis santigi.
Karena karakter ketuaannya itu dari semua pohon santigi yang lebih menonjol.
Harga bonsai-bonsai dalam pameran ini memang ratusan juta rupiah ke atas.
Sebagian kolektor memang menganggap bonsai adalah seni.
Dan harga sebuah karya seni hanya bisa di.
Nilai bagi pencintanya yang menghargai sebuah proses.